Pertama di Kompas Petang, Saudara, eksekusi sengketa lahan di Manado, Sulawesi Utara berlangsung ricuh.
Kericuhan, saudara, terjadi saat Pengadilan Negeri Manado hendak eksekusi lahan sengketa berupa 9 rumah di Kecamatan Sario Manado pada Rabu pagi.
Warga yang menolak hendak menghakimi kuasa hukum penggugat tetapi berhasil dicegah polisi.
Warga yang tak kuasa menolak eksekusi, saudara, hanya mampu meratapi rumah tinggalnya yang diratakan dengan alat berat.